Aja ya, Bu? Saya boleh kan beli kuenya, Bu? Leni. Mas Rusli?
Mas ngapain ke sini? Saya kan udah bilang sama Mas kalau Mas butuh sesuatu atau ingin bicara dengan saya, sebaiknya di rumah aja.
Kamu jangan marah-marah dulu.
Kamu sendiri pernah bilang sama saya untuk membantu perusahaan kamu.
Ini ada kontrak kerjasama yang harus kamu tanda tangan.
Saya pikir daripada saya nunggu lama, saya datang ke sini supaya kamu cepat tanda tangan.
Karena nanti sore mau diambil.
Biar saya ngurus kontraknya ya.
Saya bukan marah sama Mas, tapi Mas kan belum sehat betul.
Kok masih di sini?
Sudah malam begini, Mas. Tapi sisanya masih banyak.
Sebentar lagi juga siapa tahu ada yang beli.
Aku ke belakang dulu ya.
Dari tadi siang Non belum makan loh.
Aduh, ntar dulu dong, Man.
Aku tuh nanti ada kuis dan aku belum pelajarin semuanya.
Non, kalau Non belum makan, perut kosong gimana konsen, Non?
Kita cari makan yuk.
Man, berhenti deh, Man.
Itu kan ibunya Amira.
Dia jualan kue tuh.
Kalau gitu aku beli cemilan dari dia aja ya.
Ibu, mau ngapain kamu ke sini?
Mau memperpanjang masalah saya kemarin?
Masih belum terima kamu saya bebas dari penjara? Iya.
Yuk, Non, kita ke tempat lain aja yuk.
Tuh kamu dengerin dia. Lebih baik kamu pergi dari sini.
Saya boleh kan beli kuenya, Bu?
Kalau kemarin ibu sempat masuk penjara.
Tapi sekarang saya sudah lega banget, Bu.
Karena ibu sekarang sudah bebas.
Dan ibu nggak lama-lama dalam penjara.
Kalau ternyata kamu itu memang suka kue-kue kampung.
Pilih mana yang kamu suka.
Biar Zahira gampang bawanya. Biar gampang. Zahira, pilih, pilih. Ayo, mana yang kamu suka?
Dengan orang yang sudah
Waktu saya ingin menyumbangkan darah saya ke papa saya.
Apa jangan-jangan emang Bapak yang nyekap Non Zaira?
Enggak, bukan saya pelakunya, Zaira.
Zaira, kamu harus percaya sama saya.
Saya adalah orang yang nggak mungkin mencelakakan kamu.
Ya, tapi Bapak kan emang benci banget sama Pak Prabu.
Dan semua ciri-ciri yang Nonzara bilang itu sama persis sama Bapak.
Zahira, apa kamu ingat muka pelakunya?
Ya kalau enggak, bukan berarti Pak Wisnu kan pelakunya, Man?
Lagian orang yang pakai tongkat itu kan juga bukan cuma Om Wisnu.
Ini nggak ada hubungannya sama kamu.
Nggak usah ikut campur.
Ya ampun, Om.
Aku cuma gak mau kalau Om dituduh yang enggak-enggak.
Mereka bisa jadi mereka itu yakin.
Kalau yang menyekap Zaira itu saya.
Kamu itu bikin masalah terus.
Udah urus aja urusan kamu sendiri. Urus!
Mas Wisnu, Amira kan bermaksud baik.
Masalahnya nggak perlu.
Kalau tadi saya kesannya sudah menuduh Bapak.
Enggak.
Kamu nggak perlu minta maaf seperti
Semuanya jadi berapa, Pak?
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Thank you.
Aku
gak ada apa apa
Aku
Aku
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku.
Aku
Aku
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ya udah kalau begitu, Bu, Pak.
Saya permisi dulu ya.
Kalau pulang kerja, jangan bengang-bengong di sini.
Pulang ke rumah, ganti baju, istirahat.
Saya nggak ngerti deh sama Bapak.
Bapak bisa ramah sama Non Zaira.
Tapi kenapa sama Amira Bapak jadi kasar kayak begitu?
Amira tadi itu belain Bapak.
Bapak tuh nggak pantas ngomong sama dia kayak begitu.
Saya nggak bermaksud begitu sama Amira.
Ya kalau saya marah sama Amira itu kan bukan karena saya memang nggak suka sama dia.
Bukan, bukan itu kok.
Udah lama nggak perlu marah-marah lagi.
Kamu gak apa-apa?
Saya duluan ya.
Orang ini mencurigakan banget sih.
Dia punya maksud apa ya sebenarnya sama Non Zahira?
Sikapnya ke Non Zaira benar-benar nggak masuk akal.
Jangan-jangan itu cuma siasat dan dia punya rencana.
Buruk sama Non Zahira.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.